Memanfaatkan libur Lebaran, Presiden Joko Widodo mengunjungi Taman Margasatwa Ragunan di Jakarta Selatan Kamis siang.
Mantan Gubernur DKI Jakarta ini datang bersama istri dan dua orang putra dan putrinya.
Begitu mendengar kabar Ragunan akan dikunjungi Jokowi, ribuan pengunjung langsung antusias menantikan kedatangan kepala negara.
Memasuki area Ragunan, Jokowi datang dengan mengendarai mobil golf yang dikendarainya sendiri dengan membawa penumpang Ibu Negara Iriana Joko Widodo serta Kahiyang Ayu dan Kaesang Pangarep, dua putra dan putrinya.
Jokowi menyapa dan bersalaman dengan warga sambil membagi-bagikan buku. Presiden juga memenuhi permintaan warga untuk foto bersama.
Usai keliling Ragunan, Jokowi mengaku senang berkunjung ke Ragunan.
Menurutnya, selain sebagai tempat rekreasi yang murah, keluarga juga mengenali.
Beragam fauna yang dilindungi.
Ini kan tempat hiburan yang paling murah, murah, meriah, dan rakyat semuanya bisa masuk ke sini.
Masuk kan hanya berapa, 4.000, anak 3.000, kan murah sekali.
Dan juga ada sisi edukasinya kan, mengenalkan anak-anak pada oh yang namanya gajah, yang namanya beruang, itu yang namanya monyet, itu yang namanya gorila.